Keinginan Ukraina untuk segera bergabung dengan Uni Eropa harus tertunda.
Para pemimpin Uni Eropa sepakat belum akan memasukkan Ukraina ke dalam blok mereka.
Namun Uni Eropa mengatakan pihaknya tetap menawarkan bantuan politik dan kemanusiaan terhadap Ukraina.
Dan fokus pada pemberian sanksi bagi Rusia.
Para pemimpin Uni Eropa menolak permohonan Ukraina untuk dapat bergabung.
Mereka mengatakan bergabung dengan Uni Eropa adalah proses yang memakan waktu bertahun-tahun.
Dan membutuhkan pemenuhan kriteria yang ketat.
Mulai dari stabilitas ekonomi hingga pemberantasan korupsi hingga penghormatan terhadap hak asasi manusia.
Uni Eropa tetap memberikan dukungan moral dan simpati terhadap Ukraina dengan memberlakukan sanksi kepada Rusia.
Uni Eropa pun menawarkan dukungan politik serta kemanusiaan ke Ukraina, serta beberapa pasokan senjata.
kami ingin berkongsi dengan uni eropa dan dengan jelas uni eropa adalah keluarga uni eropa
À la famille européenne et nous voulons soutenir tous les efforts pour conforter, consolider les liens avec l'Ukraine.
Sebelumnya, pembahasan para pemimpin negara Uni Eropa sempat terbelah dua.
Antara seberapa cepat Uni Eropa mengintegrasikan Ukraina dengan mereka.
Dan sebagian lagi fokus pada seberapa cepat pemutusan layanan energi dengan Rusia.
Mereka fokus pada bagaimana membantu Ukraina dengan penerapan sanksi.
Präzise und so wirksame Sanktionen auf den Weg gebracht haben. Das wäre nicht möglich gewesen ohne den Zusammenhalt und die Geschlossenheit.
Mein Wunsch ist, dass wir das auch weiter so halten, dass wir zusammenbleiben, dass wir die Stärke zeigen, die Europa hat und die Europäische Union ihre Kraft entfaltet, um dafür zu sorgen, dass der Frieden in Europa eine gute Perspektive hat. Was sagen Sie dazu, dass Herr Schröder nach Moskau? Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky mengatakan pihaknya ingin segera bergabung dengan Uni Eropa.
Namun kesepakatan tersebut diperkirakan belum akan tercapai pada pekan ini.
Para pemimpin Uni Eropa hanya dapat menunjukkan dukungan.
Namun belum dapat melangkah lebih jauh ke dalam proses kesepakatan.